Kita beralih ke informasi lainnya, hingga Senin pagi pendaki asal New Zealand yang hilang sejak Sabtu di Gunung Merbabu, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, belum ditemukan.
Dan untuk kelancaran pencarian dari korban, semua jalur pendakian Merbabu ditutup untuk sementara.
Sejak Senin pagi, tim SAR dan relawan sudah berada di pos pendakian Merbabu, Desa Cuntel, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang.
Selain mempersiapkan untuk melakukan pencarian pendaki Andre Voytech asal New Zealand yang hilang sejak Sabtu, juga untuk menutup sementara jalur pendakian Merbabu.
Jalur pendakian yang ditutup adalah Wekas, Tekelan, Suwanting, dan Selo. Sejumlah pendaki yang akan melakukan pendakian terpaksa mengurungkan niatnya.
Ya, mau nggak mau ya Mas, gimana lagi ya. Tapi juga ya untuk kepentingan bersama sih. Ya nggak apa-apa, mungkin kita pindah ke Andong dulu lah sementara.
Penutupan semua jalur pendakian Merbabu diberlakukan sejak Minggu guna mempermudah pencarian Andrew Voytech oleh tim SAR dan relawan.
Kalau pendakian nggak ditutup itu kan bisa gimana ya, istilahnya semakin mempersulit tim-tim dari mungkin SAR nasional ataupun SAR daerah ataupun SAR lokal dalam misi pencarian.
Jadi untuk Merbabu sementara ditutup dulu.
Seperti diketahui sebelumnya,
Pendaki Andrew Voytech asal New Zealand dilaporkan hilang pada Sabtu sore.
WNA berusia 34 tahun ini melakukan pendakian seorang diri sejak Jumat dini hari dan hilang kontak sejak Jumat sore.
Tim Basarnas beserta relawan akan kembali melakukan pencarian mulai Senin siang.
Ardi Widodo, Ungaran.